Tim Hukum PDI Perjuangan menyambangi Komisioner KPU RI di kantor KPU Jakarta Pusat.
Koordinator Tim Hukum DPP PDIP Iwayan Sudirta menyebut audiensi dilakukan untuk mengklarifikasi.
Isu miring terkait kasus dugaan suap pergantian antar waktu yang menjerat kadernya Harun Masiku.
Kedatangan tim hukum DPP PDIP disambut Ketua KPU RI Arief Budiman di kantor sementara KPU Jakarta Pusat.
Beberapa hal diklarifikasi tim hukum PDIP seperti membantah tuduhan PDIP tak kooperatif.
Saat penggeledahan oleh KPK.
Iwayan Sudirta menilai ada pihak yang sengaja membenturkan KPU, KPK, dan PDI Perjuangan.
Sehingga audiensi diperlukan baik ke KPU maupun KPK.
Iwayan menambahkan PDIP mendukung proses penegakan hukum yang berlangsung di KPK saat ini.
Pikiran bahwa kami hanya datang ke KPU. Kami akan mendatangi berbagai instansi lain yang terkait.
Karena PDI sedang dapat pukulan keras tapi tanpa data.
Sekedar ilustrasi, kami juga sampaikan di dalam, kenapa kami datang ke sini.
Bagaimana membangun negeri bersama-sama dengan kesepahaman yang baik.
Contoh, bagaimana kami disebut menghalang-halangi penggeledahan.
Wong dia nggak bawa surat penggeledahan kok.
Tapi ada bocoran dari oknum.
Yang sesungguhnya KPK itu banyak orang baik, komisionernya baik, dewan pengawasnya baik, stafnya baik.
Tapi ada beberapa orang yang ingin membocorkan hal-hal yang salah.
Sehingga kami terpukul kalau PDI dianggap membangkang melawan petugas penggeledahan.